Tim penasihat hukum terdakwa Richard Eliezer menganggap jaksa penuntut umum mengalami dilema yuridis atau kegalauan.
Dalam menentukan posisi hukum Richard Eliezer.
Menurut penasihat hukum Richard, di satu sisi jaksa memuji dan mengapresiasi keberanian Eliezer.
Bekerja sama dan membongkar skenario Verdi Sambo.
Sehingga kejujuran Eliezer digunakan jaksa sebagai keterangan tunggal.
Untuk mendakwa dan menuntut Ferdy Sambo serta terdakwa lainnya.
Namun di sisi lain, jaksa dalam menyusun pertimbangan yuridis justru hanya bertumpu pada perbuatan pidana Eliezer sebagai eksekutor.
Jaksa malah mengabaikan peran Eliezer sebagai justice collaborator.
Yang berujung pada tuntutan hukuman pidana penjara selama 12 tahun.
Tindakan jaksa ini dianggap menjadi preseden buruk bagi LPSK dan seorang justice collaborator.
Karena tidak menghargai kejujuran saksi pelaku.
Padahal menurut penasihat hukum menjelaskan perbuatan pidana yang dilakukan Eliezer.
Karena ada daya paksa yang kuat dari Ferdy Sambo.
Yang memberikan perintah memanfaatkan jabatannya sebagai Jenderal Bintang 2.
Kepada Eliezer yang hanya berpangkat Bhayangkara II.
Penasihat hukum berharap majelis hakim akan memvonis bebas Richard Eliezer.
Karena terdakwa berada dalam tekanan daya paksa kuat dari Ferdy Sambo.
Kami juga pun melihat bahwa jaksa penuntut umum dalam repliknya menyampaikan dilema yuridis.
Kami ini adalah sikap fair.
Sikap fair, kenapa saya bilang seperti itu?
Karena jaksa juga pun menyampaikan mereka mengalami dilema yuridis.
Jadi ini adalah sikap jujur yang kami dari tim penasihat hukum kami mengapresiasi.
Tapi terhadap hal-hal yang lainnya terkait dengan penghapusan pidana kami berbeda pandangan.